Hujan yang cukup deras pada Selasa malam membuat Jalan Raya Cililitan Besar Kramat Jati, Jakarta Timur terendam banjir setinggi hingga 40 cm.
Kendaraan yang melintas sepanjang jalan ini harus mengurangi laju kendaraannya.
Namun akibat tingginya air di jalan raya ini membuat beberapa kendaraan roda dua mengalami mati mesin.
Selain intensitas curah hujan yang tinggi, saluran air yang tidak baik juga menjadi faktor terjadinya banjir. Sebanyak dua rumah
Jakarta Selatan hangus terbakar Selasa dini hari tadi. Proses pemadaman dilakukan oleh petugas pemadam kebakaran dibantu oleh warga.
Berasal dari lantai dua rumah. Belum diketahui secara pasti asal api. Itu muncul dari depan. Sedangkan waktu itu pas saat itu anaknya masih di atas. Jadi tiba-tiba aja langsung ramai warga gedor-gedor. Belum diketahui total kerugian dari dua rumah yang terbakar.
Tim Liputan CNN Indonesia.